Berita pilihan berikutnya, Saudara, 42 balita keracunan bubur.
Puluhan anak di Majene keracunan massal usai konsumsi makanan tambahan cegah stunting.
Polisi lantas turun tangan menyelidiki kasus ini.
Puluhan anak bersama orang tuanya terus berdatangan ke Puskesmas Pamboang.
Kecamatan Pamboang, Kabupaten Majene, Sulawesi Barat.
Dua pasien yang mayoritas merupakan anak di bawah 2 tahun ini.
Diduga keracunan sehingga alami muntah-muntah dan lemas.
Setelah mengonsumsi telur, ayam, dan sayuran.
Yang dibagikan Dinas Pengendalian Penduduk dan Keluarga Berencana DPPKB Majene.
Pihak DPPKB Majene menyebut.
Belum bisa memastikan apakah anak-anak tersebut keracunan akibat makanan.
Yang dibagikan dalam program pemberian makanan tambahan atau PMT.
Untuk balita dan baduta tersebut.
Kejadian ini tidak, saya tidak bisa juga mengatakan apa.
Karena ini kan kita sudah dua kali launching seperti ini.
Banggai dengan Banggai Timur aman, tidak ada apa satupun.
Ya, nanti tadi ini ada di Pamboang.
Dan yang dikasih makan itu bukan sebegitu saja.
Kita kasih makan itu 100 lebih, 150 lebih.
Pihak kepolisian lantas turun tangan mendalami kasus dugaan keracunan massal.
Setelah mengonsumsi makanan dari program PMT.
Polres Majene juga telah meminta keterangan dari tiga orang saksi.
Yang keracunan makanan yang terjadi di Kecamatan Pamboang.
Per hari ini kami melakukan pemeriksaan.
Melakukan pemeriksaan terhadap panitia pelaksana.
Kemudian orang tua korban kemarin.
Kemarin malam kami langsung ke TKP bersama Idan.
Untuk kami kirim ke BP POM Mamuju.
Total akan ada 10 orang yang rencananya akan diperiksa pihak kepolisian.
Untuk memastikan ada tidaknya unsur pidana dalam kejadian tersebut.
Anak yang dirawat di puskesmas dinyatakan sudah pulih.
Sementara dua orang lainnya dirujuk ke rumah sakit. Edwin Arwan Pitu, Kompas.